Jutaan dosis vaksin COVID-19 sudah tiba di tanah air.
Dan beberapa tenaga kesehatan sudah menerima SMS atas terpilihnya.
Untuk masuk ke daftar prioritas penerima vaksin COVID-19 periode awal.
Alur penerimaan vaksinasi COVID-19 diawali dengan penerimaan notifikasi via SMS.
Dengan ID pengirim Peduli COVID.
Dari SMS ini, para tenaga kesehatan melakukan pendaftaran ulang.
Untuk mencatat status kesehatan dan memilih jadwal vaksinasi.
Salah satu tenaga kesehatan yang sudah mendapat SMS adalah Stefani Cecilia.
Seorang dokter gigi yang juga memenangkan Putri Indonesia DKI Jakarta 1 2020.
Bulan Desember itu kita didata ulang dari pihak rumah sakit kita sendiri.
Jadi dari nama, terus kemudian sudah pernah tes COVID.
Terus kemudian kayak apa namanya?
Kita semuanya didata dari institusi masing-masing.
Termasuk rumah sakit tempat aku kerja.
Tanggal 2 Januari aku juga baru dapet SMS-nya kalau aku tuh udah terdaftar di situ.
Jadi pihak rumah sakit juga akan menseleksi untuk mendapatkan vaksinasi ini.
Karena nggak semua tenaga kesehatan itu bisa.
Namun tidak semua nakes mendapatkan konfirmasi via SMS.
Ini seperti dialami rekan-rekan Reza Fahlevi, dokter anak dan juga populer di Instagram.
Mendapatkan konfirmasi terpilihnya.
Sebagai kandidat vaksin via aplikasi Peduli Lindungi.
Teman-teman itu udah pada dapat SMS ya.
Untuk bahwa mereka menjadi penerima vaksin gitu.
Terus aku cek nih di handphone aku, kok belum ada nih gitu SMS gitu.
Nah, terus ada teman yang ngasih tahu nih bisa cek linknya gitu.
Pas aku cek di link tersebut ternyata memang dapat untuk penerima vaksinasi dari tenaga kesehatan.
Kapan akan dilaksanakan, di mana, jam berapa, nah itu masih belum ada detailnya sih.
Tenaga kesehatan yang mendapatkan notifikasi via SMS wajib mendaftar ulang secepatnya.
Sedangkan tenaga kesehatan di daerah dengan kendala jaringan, proses daftar ulang dilakukan Satgas Penanganan COVID-19 tingkat kecamatan.